Saya sudah membiarkan.
Bu Andin kehilangan Rena.
Padahal mereka sudah sangat menyayangi.
Rena. Dan sekarang kita kembali mengambil keputusan kalau Pak Nino dan
Mengadopsi Rena. Saya khawatir Rena akan sulit mendapatkan orang tua.
Angkat kalau begini. Iya, kasihan Rena ya, Bu. Itu juga yang saya pikirkan.
Sejak hari pertama.
Menyerahkan Rena ke panti. Saya berharap Rena akan hidup bahagia nantinya. Bu Nur, itu kan
Tidur kan? Udah, Bu. Ya udah kita masuk. Untung gak ketahuan.
Pergi dari sini.
Nino berarti salah.
Dia bilang kalau Nindi.
Diadopsi dan meninggal.
Tapi ternyata Nindi belum meninggal.
Dan ternyata Nindi juga adalah Reina.
Ini kenapa jadi kayak gini?
Ini adalah bayi dari saudara saya.
Yang sakit keras.
Saudara saya kritis.
Keadaannya dan gak bisa ngurus bayi ini.
Umur dari saudara saya nggak akan lama lagi.
Bayi ini belum punya nama, Bu.

Nanti ibu aja yang kasih nama.

Terima kasih, Bu.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu.
ada yang mau saya tanyain sama kamu
mungkin itu adalah
mungkin itu adalah
Waktu Andin di penjara.
Beneran dia udah meninggal?
Gimana kalau sampai Aldebaran tahu?
Kalau ternyata Rena itu anaknya Mbak Andin.
terus mbak andin juga tau
Dan dia tahu kalau ternyata Reina itu anaknya Nino dan Mbak Andin.
Gue pasti gak akan dimaafin sama Nino.
Gue pasti akan ditinggalin sama dia.
Kenapa sih senyum-senyum?
Lu beneran tadi gak ngeliat foto?
Mbak Mirna nanya terus lagi.
Foto apa sih, Mbak?
Kiki iki nggak ngerti bentuke sing ya apa.
Kiki gak lihat sama sekali, beneran.
Gak sayang sama aku nih, gak percaya ya.
foto apa sih mbak
foto apa sih mbak
Foto apa sih, Mbak?
Hmm.
Emang bukan Kiki kali ya yang ngambil foto dari lemari.
Gak apa-apa, lupain aja.
Gue mau ke toilet dulu ya.
janji di belakang
Cing diulang.
Ih, aja jorok-jorok jadi uang.
Minta temenin Uya sana.
Mau telepon Pak Randy aja ah.
Untung aja Mbak Mirna nggak curiga.
Foto itu emang diambil sama Kiki.
Rena gak sedih sih ya, Mas.
Kita.
kita tinggalin dia
Gue cuma mampet aja hidung, gak apa-apa.
Yaudah, kamu tunggu di sini sebentar.
Aku bikinin kamu teh ya.
Gak apa-apa, Nin, gak apa-apa, Nin.
Dibikinin teh kali ya.
Oh.
resep emama tuh
mungkin mas al suka
mungkin mas al suka
Mungkin Mas Al suka.
mungkin mas al suka
ini kan foto aku sama rai
Kok bisa ada di sini?
kau bisa jadi disini
Deh.
Foto yang gue cari-cari.
Kan waktu itu gue udah pernah bilang sama lu.
Ngapain sih masih nyimpen nyimpen foto mantan?
Siapa yang nyimpen foto mantan?
Makanya gue pengen balikin.
Waktu itu gue nemuin di lantai juga.
Malah ini gue nggak tahu kenapa ada foto mantan gue ada di sini.
Jangankan dia, gue gak mungkin simpen-simpen foto mantan.
Foto mantan suami gue aja gak pernah gue simpen.